Dari hasil interogasi dan pemeriksaan, mereka bertujuan hanya untuk membangunkan sahur atau berputar-putar saja. Bisa dikatakan kalau dibilang cari musuh artinya berjanjian melalui media sosial ya.